Jika Nimas ingin melepaskan diri dari kerajaan Pajajaran, Nimas akan berhadapan denganku.
Mengapa Rai terlalu membela Pajajaran?
Aku dan Raka Walangsungsang tidak ada niatan sedikit pun untuk melepaskan diri dari Pajajaran.
Apalagi ingin mendirikan Ampun Gusti.
Apa ini, Paman?
Ketika hamba mengejar penyusup itu.
Hamba berhasil merobek kain selendangnya.
Sebelum dia kabur.
Apa Paman yakin?
Kalau paman sudah memeriksa semua kamar?
Ampun Gusti Prabu.
Ada satu kamar yang hamba belum periksa.
Kamar Gusti Ratu Subang Larang.
Memeriksa kamar Ibunda Ratu Subang Larang. Tapi Gusti Prabu, bila perlu, aku akan menemani Paman.
Untuk memeriksa kamar Ibunda Ratu Subanglarang. Mari, Paman. Ibunda, izinkan Ananda untuk masuk. Cukup, Ban. Kamu boleh istirahat sekarang.
Yang masuk ke kamar Bunda. Penyusup? Maksud Ananda? Periksa kamar ini.
Prajurit, periksa kamar ini. Baik, Gusti. Sebenarnya ada apa ini, Ananda? Kenapa Bunda mau membunuhku? Kenapa, Bunda? Ananda Suryawisesa, maafkan Ibunda. Ibunda tidak mengerti maksud perkataan Ananda. Jangan.
Buat aku membenci Bunda.